sampai jumpa di video selanjutnya
Datang. Kamu anak ibu ini kan? Yang punya cek ini. Cek kamu udah bermasalah di bank ini. Oh, jadi kamu... Dokter, tolong obatin Ratu ya.
Kamu tunggu di luar aja. Biar saya periksa dia dulu ya. Keluar yuk.

Dan semakin lama, rumah sakit menjadi tempat yang paling menyeramkan buat aku.
Kau pasti sekarang mau bilang.
Kalau aku ini masih lebih beruntung dibandingkan pasien udah divonis mati.
Karena sampai sekarang dokter masih belum bisa meramalkan sejauh mana umur aku.
Tapi semuanya nggak lebih baik.
Aku tetap aja sakit dan aku tetap aja nggak bisa sembuh.
Kamu aja yang nggak ngerti.
Aku akan selalu di sisi kamu, Ratu.
Jadi kamu nggak perlu takut.
Edgar, denger ya.
Kamu itu orang baik.
Pasti akan menjadi laki-laki yang baik.
Pacar yang baik dan suami yang baik.
Tapi semua itu bukan buat aku.
Kasian banget ya.
Aku gak nyangka lo.
Kalau dia punya penyakit kayak gitu.
Aku jadi mikir deh.
Jangan-jangan semua tingkah aneh.
Ngeselin dia itu gara-gara.
Dia harus ngadepin.
Itu bukan punya saya.
Ibu tuh kalau minjam duit.
Balikin dong tepat waktu.
Tapi jangan cek itu cek anak saya.
Oh, untung kamu datang.
Yang punya cek ini.
Cek kamu udah bermasalah di bank ini.
Oh, jadi kamu anaknya dia?
Kamu tahu kan?
Ibu kamu punya utang sama saya.
Sudah sepantasnya dong.
Sebagai anaknya kamu lunasin.
Sini, berikan ceknya.
Silahkan ambil cek ini.
Tapi jangan pernah ganggu ibu saya lagi.
Kalau punya utang dilunasin.
Ibu kenapa sih nggak bayar utangnya?
Rama kan udah cari uang itu untuk lunasin utang ibu.
Ibu ingin kamu jawab yang jujur.
Dari mana sebenarnya kamu dapat uang sebanyak itu?
Rama kerja jadi supir, Bu.
Mana mungkin supir bisa dapat uang sebanyak itu.
Sungguh ramah kerja jadi supir.
Rama tuh bukan kerja yang enggak-enggak, Bu.
Ibu percaya, terserah kamu.
Kamu nggak perlu datang ke sini lagi.
Kamu pergi dari sini.
Kamu pergi dari sini, Rama.
Karena kamu sudah sangat menghancurkan ibu.
Kamu menghancurkan hati ibu.
Amat sangat, Rama.
Setiap ibu ketemu kamu.
Hanya kepedihan yang tidak tertahankan yang ibu bisa rasakan.
Duh, Bajak ke mana sih?
Tuh kan nggak diangkat-angkat. Jangan-jangan ada apa-apa lagi. Ah, biasanya kan Baja nggak pernah kayak
itu adalah budaya sara
Kamu kalau mikir jangan yang aneh-aneh. Udah.
Sana, sana, sana. Iya. Sana. Iya.
Aku
Aku.
Aku
Kamu udah cari cara gimana caranya ngehubungin dia?
Udah, tapi nggak bisa.
Mau aku sakit kek, mau enggak kek, bukan urusan kamu.
Lagian emang kamu bisa nyembuhin aku?
Ditanya baik-baik malah bentak-bentak.
Oh ya, ngomong-ngomong kamu udah berapa lama kenal sama Baja?
Dari Baja umur 15, 16-an deh kayaknya.
Jadi selama ini dia tinggal sini dan nggak pernah sekolah?
Katanya sih dia punya masalah gitu di rumahnya.
Mana gue tahu.
Kamu tuh udah lama kenal sama dia, mana mungkin kamu nggak tahu masalahnya dia apa.
Jangan bohong deh.
Emang gue gak pernah nanya-nanya ke Baja.
Gimana caranya gue bisa tahu?
Tanpa menghormati masalah pribadinya Baja.
Emang nggak boleh?
Lagian lo tuh harusnya tahu.
Setiap orang tuh selalu nanya masa lalunya ke Baja.
Dan lo tau mukanya Baja tuh langsung butek banget kalau ditanya pertanyaan kayak gitu.
Mungkin aja dia punya masalah di rumahnya.
Yang jelas gue tuh gak mau nanya ke Baja masalah yang bisa bikin Baja kesel.
Kalau mau tahu lo aja yang tanya ke Baja.
Lagian buat gue yang penting tuh bukan masa lalunya Baja.
Tapi ya sekarang ini.
Dan itu adalah cara gue buat mencintai Baja.
Ntar kalau dia udah pulang, bilangin sama dia, aku gak akan ngebiarin dia kayak gini terus.
Eh, tapi lu gak bakal mecat Bajak gara-gara masalah ini kan?
Kamu tuh dari mana sih?
Aku tuh nyariin kamu seharian, tau nggak?
Gampang banget sih kamu nyari alasan.
Aku tuh nyariin kamu seharian, tau gak sih?
Oh iya, sekarang aku tahu.
Kamu pasti udah gak peduli lagi sama aku.